Selanjutnya kita beralih ke sepak bola dalam negeri.
Pelatih timnas usia di bawah 19 tahun Indra Sjafri secara resmi mengumumkan 32 nama yang akan melanjutkan pemusatan latihan.
Skuad Garuda Muda ini akan mengikuti Piala AFF di bulan September dan kualifikasi Piala Asia pada November mendatang.
Pemusatan latihan skuad timnas usia di bawah 19 tahun telah dimulai kurang lebih 1,5 bulan lalu.
Penyeleksian pemain dimulai dari tingkat asosiasi provinsi yang jumlahnya mencapai ribuan peserta.
Berlanjut di tingkat regional hingga akhirnya mengerucut menjadi 80 nama di tingkat nasional.
Tak hanya itu, Indra Sjafri juga menyeleksi 14 pemain yang berlatih di luar negeri.
Namun tak ada satupun yang lolos seleksi pemusatan latihan tahap selanjutnya.
Meski begitu, pelatih yang sukses membawa skuad Garuda Muda menjadi jawara Piala AFF 2013 tersebut.
Tetap membuka kesempatan bagi mereka untuk mengenakan jersey merah putih.
Berikut nama-nama 32 pemain yang lolos pemusatan latihan tahap lanjutan timnas usia di bawah.

Pemain skuad Garuda Muda akan kembali berkumpul 15 April mendatang.
Indra menegaskan bahwa meski telah lolos, ke-32 pemain ini tak bisa santai karena sistem promosi degradasi akan tetap diterapkan meski hanya 10%.